Kita kelitikin aja. Bohong aja kamu ya. Ini selalu cari sensasi emang nih Amalia. Payah Kamu nggak boleh gitu. Amel, kurang. Aktingnya kurang. Kalau mau kesurupan kayak Pade nih.
Terima kasih banyak, Pak ya. Makasih, Pak. Iya, mari.
Beli es kelapa. Nah, ini dia yang saya cari. Ulala. Oh.
Itu uang Bapak. Iya.
Emang pasti kita nemu. Ya makasih, Pak.
Iya. Comot-comot aja. Aduh, kita nggak salah. Astagfirullahaladzim. Ini dia nih Ustadz nih. Ini dia yang udah ngadalin saya. Haikal.
Jangan banyak bicara. Biar Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun akan berbicara.
Terima kasih Pak De atas waktunya. Saya mohon izin memarah-marah dulu ya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun ini udah gak habis pikir lagi.
Gimana cara untuk menghukum kalian. Kalian itu nggak bisa dikasih tahu.
Udah dikasih hukuman yang berat tidur di kamar Ustadz Musa.
Ustadz Musa pikir kalian bisa menjadi anak anak yang baik, yang soleh.
Kalian malah keluar dari pesantren, bohongin Pak Srikiti.
Kalian harus berpikir, berpikir sebagai seorang santriwan.
Kalian terus soleh, jadi anak pinter, nurut, taat kepada peraturan.
Jangan lawan terus.
Aduh, aduh, suara bayi itu.
Tadi ibunya itu udah pulas banget lahiran deh Ustaz.
Jadi ibu ini beneran mau melahirkan?
Aduh, gimana ya?
Coba coba itu apa spanduknya diangkat, pengen lihat bayinya.
Ini tadi mules perutnya.
Tapi bukan mau lahiran.
Tapi masih bagus ringtone suara bayi.
Coba kalau ringtone-nya ringtone si dia pemadam kebakaran.
Bu ya ringtone ya. Ganti ringtone pakai lagu ini, Bu.
Kini diriku jadi seperti mereka.
Kiranya aku salah, ternyata salah.
Jadi nyanyi begini? Nggak tahu, saya juga bingung.
yaudah deh kalau gitu anak anak semuanya masuk ke dalam mobil ya cepat cepat
Masuk mobil juga nih.
Cium badan kalian.
Bau matahari, bau sampah, sampah diacak-acak.
Mainan aku hilang.
Eh, bawel banget sih. Nanti aku ganti yang lebih bagus.
Elah, itu mah palingan di pasar 10.000 tiga kali.
Ih, malah ribut lagi.
Eh, apa kalian mau Ustadz Musa yang mulia dasantun ini kasih hukuman yang lebih berat lagi?
Bukan tidur di kamar Ustadz Musa, tapi tidur di kandang gorila.
Susah banget kalau dibilangin.
Aduh, Ustazah.
Kok itu mainan si Sobri bisa sama

Tahu, kita udah capek-capek nyari di tong sampah.
Eh, taunya ada di Ustazah Nurul.
Itu namanya sungguh melelahkan.
Terus kamu mau gitu mainannya ke sampah?
Ini punya Sobri ya?
Tadi itu Ustazah nemuin ada di pinggir tempat sampah.
Terus Ustazah lihat masih bagus, jadi Ustazah ambil aja deh.
Makasih Ustazah udah ngambil mainannya Sobri, makasih.
Mau kabel kebakar.
Bau sampah maksudnya?
Sobri sama yang lainnya kok bawa sampah sih?
Iya, jadi gini nih Ustazah, tadi kan kita nyari-nyari mainan Sobri.
Gara-gara mainannya Sobri, kita jadi acak-acak sampah.
Ya udah, sekarang kalian mandi ya, Sobri.
Sekarang mandi dulu, baru nanti Ustazah kasih mainannya ya. Siap.
Ustazah Nuyuy memang luar biasa menurut saya.
Cuma sekali ngomong aja anak anak pada patuh.
Langsung aja mandi.
Saya dari tadi ngomong sampai berbusa, sampai marah-marah.
Mereka nggak dengerin juga tuh, tetap aja bandel.
Memang sepertinya Ustazah Nuyuy ini cocok menjadi ibu dari anak-anak saya.
Ibu dari para santriwan dan santriwati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dari kamar santriwan.
Oh, ini loh tadi saya nemuin ini di dekat tempat sampah, ternyata ini punya Sobri.
Oh, coba boleh sini.
Baiklah, walaupun urusan mainannya Sobri sudah selesai.
Tapi yang namanya hukuman harus tetap ditegakkan.
Bagaimana, Pak De?
Saya setuju kalau perlu sekarang juga kasih hukuman.
Betul kata Pade, saya juga ngikut aja.
Baik, Pak De. Lihat ya, Pak De setuju, Ustadz Musa juga setuju.
Ini hukuman sebetulnya karena juga kalian sudah ngerjain Pak Srikiti.
Dan kalian keluar pondok itu sama aja kalian keluar tanpa izin.
Dan hukuman untuk kalian adalah.
Eh, belum, belum.
Baik, hukumannya adalah kalian harus jalan jongkok muterin lapangan sambil mengutin sampah.
Ayo dipungutin sampahnya sampai bersih.
Jalan jongkok, jangan ada yang duduk.
Kalau ada yang duduk, Ustadz sumpahin bisulan.
Jongkok, pungutin sampahnya cepet.
Emang enak mungutin sampah.
Makanya jangan.
Santriwati, karena kalian udah ngeledekin para santriwan yang lagi mengikuti siapa?
Kalian bantuin juga mungutin sampah sekarang juga.
pak ustadz itu ngeledekin apa
Yakin?
Emang itu bukan salah?
Ustadz, ya Allah, Ustadz nggak boleh kasar kasar gitu sama santri.
ya enggak dong ustadzah
Enggak dong, Ustazah.
Saya ini memberikan hukuman kepada mereka sesuai dengan porsinya.
Jalan jongkok sambil menguti sampah itu membuat tubuh mereka menjadi lentur.
Ya kan? Jadi belum seberapa sih kalau ini saya rasa.
Ada apa nih?
Itu katanya kesiropan.
Ketularan akal-akalan sama santriwan.
Bener banget Pak Denny, lihat ya.
Ini selalu cari sensasi emang nih Amalia.
Kalau mau kesurupan kayak Paden.
Kamu harus ustazah.

Gitu. Betul. Hukumannya sama kayak ini.
Ya, kabur lagi.
Datang lupa sama yang tiga.
biar ngambil kesempatan laku sepintar
ayo pakde kita kejar
Musa, kamu juga berisik.
Aku cuma mau bilangin Ustadz Musa.
Mendekat.
Mana Pak de ya?
Aduh, saya udah gak kuat, Pak De.
Pakde, kenapa Pakde ngeles sih?
Dikit doang, Pak De.
Ke mana mereka pada ya?
Hah? Mau ke mana lagi kalian?
Mau mana lagi?
Wah.
Wah, cakep Pasrikiti.
Situasi sudah terkendali.
situasi sudah terkendali
Mau ke mana lagi kalian?
udah gak bisa kemana mana lagi
Aduh, maaf.
Jangan minta maaf sama Pak Ustadz.
Pak Ustadz hanya menjalankan tugas buat kalian yang gak disiplin.
Nah, pertanyaan Ustadz Musa yang mulia dasantun ini sekarang adalah.
Apakah kalian mau bersihin sampah lagi?
Pasti mau bersihin sampah?
Gimana sih?
Bawa, bawa.